Pengunjung di sebuah warung kopi Jalan Waduk, Kota Makassar ini.
Lari tunggang langgang mencari tempat yang aman.
Mereka ketakutan setelah diserang sejumlah orang dengan menggunakan anak panah dari luar warkop.
Satu orang warga terluka di bagian tangannya akibat terkena anak panah.
Pasca kejadian pada Minggu dini hari tersebut,
Aparat Polsek Manggala menangkap 4 pelaku beserta barang bukti senjata tajam anak panah busur dan parang di Kota Makassar.
Aparat kepolisian juga masih mengejar dua orang pelaku lain.
Penyerangan ini berawal dari kecemburuan salah seorang terduga pelaku terhadap pria yang sering mengirim pesan kepada istrinya.
Pelaku yang berpura-pura sebagai istri memberi pesan untuk mengajak bertemu di warkop tersebut.
Namun saat penyerangan, lelaki yang menjadi target para pelaku itu melarikan diri.
Pada saat pelaku yang sering mencet istrinya IB ini melarikan diri.
Dan pada saat perjalanan.
Melarikan diri, dia sempat membusur.
Satu kali salah satu pengunjung warkop di Waduk.
Sebuah kafe di Kecamatan Kutalimbaru, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Minggu malam diserang sekelompok orang.
Sejumlah karyawan mengalami luka akibat ditendang dan dipukul dengan menggunakan benda tumpul.
Kasus penyerangan kafe dan penganiayaan karyawan telah dilaporkan ke Polda Sumatera.
Utara, Selasa siang.
Didampingi kuasa hukumnya, karyawan kafe mengaku tidak mengetahui motif para pelaku menyerang kafe tempat mereka bekerja.
Saya nggak tahu apa-apa, tiba-tiba diserang.
Saya ditunjang bagian percaya sama namanya Ika itu.
Kemudian ketika saya nunduk gitu.
Ada yang mukul.
Mukul bagian muka sama badan saya rame-rame gitu.
Aksi penjarahan terjadi di toko resmi Persebaya di Gedung Surabaya Town Square oleh sejumlah orang pada Kamis 15 September.
Penjaraan ini bersamaan dengan aksi demo supporter Persebaya usai kalah dengan Rans Nusantara FC.
Para pelaku memecahkan pintu kaca dan menjarah isi toko yang menjual merchandise Persebaya.
Akibat kejadian ini, pihak toko mengalami kerugian 1,5 juta rupiah.
Pada Selasa siang, pengelola toko melaporkan kejadian ini ke Polrestabes Surabaya.
Dengan membawa sejumlah barang bukti.
Ini laporan tentang kasus Pekerja Pastor.
Ini kita sudah ajukan ke pihak kepolisian.
Semua lapor-laporannya, semua bukti-buktinya sudah kita serahkan.
Jadi ya tinggal nunggu kelanjutan tindak lanjut dari pihak kepolisian aja sih, Mas.
Sementara itu, Polrestabes Surabaya akan menggelar penyelidikan dengan memeriksa barang bukti serta saksi.
Dan akan menggelar olah TKP.
Tim Liputan CNN Indonesia.